Kehidupan salah satu keluarga pengemis di Desa Remiling, Kecamatan Mentawa Baru Ketapang, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah, mengejutkan polisi Pamong Praja Kota Waringin Timur.
Saat mendatangi kediaman keluarga ini pada Sabtu malam 29 Januari lalu, petugas menjumpai mobil dan sejumlah sepeda motor terparkir di halaman rumah.
Kejadian ini terbongkar secara tidak sengaja setelah polisi Pamong Praja mengantarkan 5 anak dari pemilik rumah yang terjaring razia di sejumlah lampu merah di Kota Sampit.
Saat diinterogasi, pemilik rumah mengaku mobil, sepeda motor, serta sejumlah benda berharga lain dibeli dari uang hasil meminta-minta di jalan.
Ia juga mengaku sengaja mempekerjakan ke-12 anak menjadi pengemis maupun pengamen.
Setiap anak menyetor uang Rp200.000 per hari, sehingga dalam sebulan bisa terkumpul uang puluhan juta rupiah.
Polisi Pamong Praja Kota Waringin Timur mengimbau warga untuk memberikan sumbangan melalui tempat-tempat resmi.
Seperti rumah ibadah atau yayasan.
Yang memiliki badan hukum.